Cek dulu berapa.
Atas nama Aida tidak.
tadi bagian administrasi telepon saya dia bilang aida dibawa ke sini dalam keadaan pingsan
Operasi transplantasi jantung.
Dan calon cucu menantunya Bu Laras. Iya, betul, Bu, betul. Itu anak saya.
Namanya? Masa nggak ada sih? Tadi bagian
Administrasi telepon saya, dia bilang Aida di.
Bawa ke sini dalam keadaan pingsan. Pasti ada. Tolong dicek, Bu. Tapi Pak, setahu
Saya, Aida itu tidak ada di sini.
Ada. Saya pulang sekarang, dokter. Maaf kalau saya ngeganggu dokter, tapi saya sama sekali nggak pernah bermaksud begitu. Saya permisi, dokter.
Seharusnya kamu gak perlu marah-marah sama Aida.
Dia memang berhak seperti
Karena memang kamu aneh sama dia.
Aku tahu, Pa. Aku memang nggak boleh bersikap seperti itu sama Aida.
Tapi aku nggak kuat, Pa.
Aku gak kuat melihat Aida.
Karena setiap melihat Aida itu mengingatkan aku sama Meida, Pa.
Sikap tubuhnya, gerak-geriknya.
Dan yang bikin aku sedih.
Itu semakin mengingatkan aku sama Meida, Pa.
Sementara aku sadar Meda sudah nggak ada di samping aku.
Dan itu membuat aku semakin sulit untuk melupakan Meida, Pa.
Bodohnya setengah mati. Dapat.
Jatuhin Aida di depan.
Bukan waktu untuk ribut-ribut. Aida, aku nggak ngerti kenapa maksud kamu.
Kayak gini. Tapi yang penting
Bilang ke Oma masalah ini dulu.
Aku setuju sama Kak Riza.
Mama nggak boleh tahu dulu tentang
Kayaknya aku harus pikirin cara yang lebih mateng untuk bikin Oma benci sama Aida.
Loh, itu kan Bu Nena, orang kepercayaannya Oma Laras.
Ini bawa apa? Pasti buat Aida lagi. Abang, abang, Pasti buat Aida. Pasti buat Aida lagi.
masuklah aida masuklah
Ini buat Aida, ya.

Dia tuh udah sembuh, dia udah keluar dari rumah sakit, Bang. Dia pasti butuh semua barang-barang ini.
Kamu itu bagaimana sih? Bagaimana kamu ini?
Abang ini sudah bilang berapa kali sama kamu, jangan sampai Aida itu mengganggu konsentrasi kamu.
Abang, jangan, Bang.
Aku nggak bisa berhenti mencintai Aida, Bang.
Aku mencintai Aida seperti aku mencintai anak kandungku yang hilang.
Abang, aku beli semua barang-barang ini dengan uang hasil keringat aku.
Gak ada urusannya sama abang.
Abang nggak usah ikut campur.
Kamu nggak usah ikut campur.
Lepasin aku.
Tunggu dulu. Nena, Nena, tunggu, tunggu, Nena, tunggu. Nena, Nena.
Seperti anaknya sendiri.
Aku jadi punya ide.
Kenapa Dokter Panji harus semarah itu ya sama aku?
Kamu pikir dokter bukan manusia, Aida?
Nggak boleh punya emosi, nggak boleh marah-marah.
Wajar kalau sesuatu mengganggu saya marah-marah. Wajar, Aida.
Apa pertanyaan aku itu salah?
Atau emang mungkin pertanyaan aku keterlaluan karena aku emang ngingetin dokter Panji sama tunangannya yang meninggal?
Kamu kenapa? Kok kelihatannya bingung banget?
HP aku baru dijamret orang, Ra.
Aduh, ya ampun, iya deh, masuk, masuk yuk.
Pak, ini dari rumah sakit. Putri Bapak, Aida.
Jantungnya sakit lagi, Pak.
Jantungnya sakit lagi.
Tapi tadi ada yang membawa Aida ke sini dalam keadaan pingsan.
Menurut keterangan dokter, Aida harus dioperasi secepatnya, Pak.
Karena kondisi dia sangat kritis sekarang.
Dan biayanya juga harus dilunasi secepatnya.
Kalau tidak, kita nggak bisa menangani dia lebih lanjut.
Eh.
Kalau boleh saya tahu, kira-kira berapa saya harus menyiapkan uang, Bu?
Sekitar 30 sampai 40 juta, Pak.
Sebesar itu ya, Bu ya?
Bagaimana saya harus menyiapkan uang itu dalam waktu singkat?
Itu besar sekali loh.
Bukannya saya mau mengajari.
Tapi baru aja saya lihat Ibu Nena mengambil banyak uang dari kantor.
Ibu Nenek itu kan tangan kanannya Bu Laras.
Dan Bu Laras juga sangat peduli dengan Aida.
Jadi kalau boleh saya sarankan, bagaimana kalau Bapak meminjam uang dulu dari Bu Nena, Pak?
Terima kasih banyak ya, terima kasih banyak.
Baik, Pak. Selamat sore.
Langkah kedua berhasil.
Kebetulan saya mau ke rumah Aida, ketemu Pak Firman di sini.
Bapak, Bapak yang tenang. Tolong ceritain sama saya pelan-pelan. Kenapa Aida, Pak?
Saya baru saja dapat telepon dari rumah sakit.
Dia bilang,
Jantung Aida kumat.
Aku
Jantung Aida kumat.
Sekarang Aida katanya dalam keadaan kritis.
Dan saya harus menyiapkan uang sebesar 30 sampai 40 juta. Tolong, tolong saya.
Aduh, gimana nih? Saya harus cari uang sebanyak itu di mana?
Pinjami saya uang, Bu. Pinjam.
Bapak, Bapak, saya minta maaf, saya nggak punya uang sebanyak itu, Pak.
Pak, kebetulan saya pegang uang kantor. Kita bisa pakai dulu.
Terserah kamu. Uang dari mana pun, pinjami saya, Bu ya. Pinjami saya.
Ini uangnya. Silakan Bapak urus bagian administrasi biar saya mencari Aida di mana.
Saya harus tahu keadaan Aida sekarang, Pak.
Ya, terima kasih banyak.
Suster, saya mau bayar uang untuk biaya operasi anak saya. Namanya Aida.
Sebentar ya Pak, saya cek dulu berapa yang harus Bapak bayar.
Tapi Pak, pasien atas nama Aida tidak ada yang masuk hari ini.
Untuk jadwal operasi pun juga tidak ada.
Apa Aida yang Bapak maksud itu adalah Aida?
Yang baru saja operasi transplantasi jantung dan calon cucu menantunya Bularas.
Iya, betul, Bu, betul. Itu anak saya, Bu, Aida namanya.
Masa nggak ada sih? Tadi bagian administrasi telepon saya, dia bilang Aida dibawa ke sini dalam keadaan pingsan.
Pasti ada, tolong dicek, Bu.
Tapi Pak, setahu saya Aida itu tidak ada di sini.

aida itu sudah kembali ke rumah